Jaringan cepat 5G yang akan segera diterapkan di Indonesia berpotensi memberi keuntungan 81,5 triliun rupiah bagi operator Indonesia pada 2020.
Inovasi akan hadir menggantikan 4G menjadi 5G, khususnya di Indonesia yang kini sedang menjadi negara dengan pertumbuhan ekonomi dan industri yang berkembang.
G adalah teknologi generasi kelima jaringan seluler yang akan digunakan pada telepon seluler dan tablet masa depan untuk data.
Serta dapat diakses di mana saja seperti spektrum rendah dan spektrum tinggi.
Berdasarkan proyeksi Ericsson, jaringan internet cepat 5G menghasilkan pendapatan tambahan 6 miliar dolar Amerika Serikat.
Atau sekitar 81,5 triliun rupiah bagi operator Indonesia pada 2020.
Potensial banget dengan pertumbuhan ekonomi yang kita punya, kemudian industri kita juga lagi sedang berkembang.
Negara sudah mulai tertarik.
Dan seperti tadi Pak Jerry.
Shopper presentasi udah ada 5, dan kita yakin 2019 akan lebih banyak lagi trial.
Kemudian diikuti dengan implementasi dari teknologi 5G itu sendiri.
Yang kita justru fokuskan adalah bagaimana teknologi 5G ini akan memberikan manfaat untuk operator dan untuk industri kita sendiri.
Tadi di presentasinya Pak Jerry udah disampaikan bahwa untuk Indonesia kita lihat ada potensi sampai 6 billion US dollar di
2026.